Jadwal pemeriksaan Ibu PC atau klien kami.
Saat ini Ibu Pece sedang dalam pemeriksaan kesehatan dulu.
Jadi Ibu Pece akan diperiksa kesehatannya.
Setelah pemeriksaan kesehatan akan dilanjutkan oleh pemeriksaan BAP oleh penyidik.
Setelah pemeriksaan BAP oleh penyidik selesai,
Kami akan memberikan atau menyampaikan beberapa hal kepada rekan-rekan media.
Mohon agar pemeriksaan ini bisa berjalan lancar.
Mohon rekan-rekan media sabar menunggu.
Ya. 7 hari yang lalu sakit apa, Pak? Sakit kan.
3 hari diperiksa.
Sudah kami jelaskan juga ke penyidik.
Dan penyidik juga sudah.
Pemeriksaan kesehatan di mana, Pak?
Pemeriksaan kesehatan di dalam. Ya.
Jadi mohon teman-teman media sabar menunggu.
Berdoa dan semoga pemeriksaan ini bisa berjalan lancar.
Ya. Oke. Oke. Saat ini Bu Pece di mana, Pak?
Kan saya udah jelasin.
sudah di dalam ya
Oke. Makasih ya.
Ya, saya
Saya mau mendampingi dulu.
Ya. Pak, nanti.
Nanti setelah selesai pemeriksaan.

Semua langkah-langkah yang diatur oleh KUHAP akan kami sampaikan ke penyidik.
Terkait banding.
Sambo gimana, Pak? Dari mana, Pak?
Ya itu nanti dalam proses semua.
Aku.